Kita langsung ikuti bersama perkembangan terbaru pasca jatuhnya pesawat Lion Air PKLQP dengan nomor penerbangan JT610 rute Jakarta Pangkal Pinang pada 29 Oktober yang lalu yang disampaikan oleh Basarnas di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Sehingga kita klop apa yang kita temukan, kita serahkan sesuai.
Baik, terima kasih.
Kami dari tim DVI Polda Metro Jaya telah menerima body part sejumlah 186 kantong jenazah.
Jadi kami sudah kirim ke Rumah Sakit Polri kantong jenazah tersebut.
Dan telah teridentifikasi di Rumah Sakit Polri sejumlah

Kemudian untuk properti ataupun barang-barang milik korban tetap dalam sebagai barang bukti.
Jadi nanti dari pihak Rumah Sakit Polri akan menyimpan.
Setelah teridentifikasi akan diserahkan ke penyidik Polri.
Dan setelah selesai penyidikan nanti baru akan dikembalikan ke keluarga korban.
Itu yang bisa kami update dalam kali ini.
Oke, terima kasih.
Rekan-rekan sudah dengar semua.
Apa yang sudah dikerjakan dan akan dikerjakan tim DVI.
Mari kita berdoa bersama-sama.
Mudah-mudahan identifikasi tersebut segera cepat sesuai harapan kita semua.
Kalau ada yang mau bertanya, saya persilahkan.
Pak, sampai hari ke-10 ini kira-kira nanti mulai besok kan perpanjangan yang kedua, Pak ya.
Kira-kira pola operasinya.
Apakah akan sama dengan pencarian 10 hari ini?
Apa mungkin ada perbedaan dan ada perkembangan nggak Pak soal CVR dari bunyi, ping atau frekuensi lainnya Pak?
Kalau pola operasi tetap sama.
Karena kita lokasi areanya sudah tahu.
Cuman kapal Pertamina sudah tidak ada di situ.
Karena mereka harus melaksanakan tugas-tugas lain.
Jadi kita di situ hanya Basarnas.
Kita memiliki peralatan juga.
Memiliki tim penyelam juga.
Jadi tidak masalah.
Karena kita sudah tahu lokasi.
Dan sudah semakin sedikit yang kita bisa temukan.
Sehingga kita tidak ada kesulitan lagi.
Termasuk siapa tahu dalam 3 hari ke depan ini kita sisir tempat-tempat lain.
Kalaupun itu masih ada.
Sehingga kita ada di situ.
Itu adalah kewenangan dari.
kita hanya membantu

Tugas utama tim SAR gabungan ini adalah.
untukirlah mengevakuasi korban
silakan kalau ada lagi
Ya, kekuatan Basarnas sebetulnya.

Lagi bahwa.
Kita ada 202.
Ya, tim Basarnas kita.
Kemudian penyelamnya totalnya 60 orang. Ya, 60 orang.
enam puluh siap sedia setiap saat
Ya. Jadi yang dikirim.
Standby di sini. Jadi sangat.
Cukup untuk melanjutkan.
Operasi 3 hari ke depan.
Baik, terima kasih.
Barang-barang milik korban.
Ini digunakan sebagai
Alat untuk membantu dalam proses.
Teridentifikasi, barang tersebut pun akan.
Pada pihak Polri.
Dan nanti dari pihak rumah sakit.
Akan menyerahkan ke tim penyidik.
Untuk proses penyidikan. Nah, setelah.
Proses penyidikan selesai, baru akan.
Dikembalikan ke keluarga.
Untuk berapa harinya?
Kita tidak bisa tentukan karena kan.
Masih belum semua korban.
Masih ada lagi?
Iya Pak, ada Pak. Pak.
Untuk fokus ke depannya kan tadi sudah.
Dinyatakan juga bahwa kalau Basarnas sendiri kan.
Lebih ke evakuasi korban, tapi.
Apa parameternya nanti setelah
Hari ini dilanjutkan lagi atau
Dihentikan, itu yang pertama.
Yang kedua, alat KNKT sendiri Pak yang dipakai.
Untuk mencari CVR itu juga akan digunakan kah?
Oleh Basarnas untuk mencari kotak hitam.
Atau seperti apa? Terima kasih.
Jadi seperti dari kemarin saya.
Sampaikan apa parameternya.
Perpanjangan operasi ini.
Yang utama adalah korban.
Masih ada bisa ditemukan.
Contohnya pada waktu hari ke-7.
Dan hari sekarang.
Jadi kalau korban itu misalkan besok.
Kita tidak dapat, kita tunggu sehari lagi.
Kalau tidak ada, ya kita tutup.
Jadi kalau sudah.
Tidak ada yang dicari, ya kita selesai.
Di situ. Kemarin alhamdulillah.
Difasilitasi TNI, dua kapal besar.
Angkatan Laut menuju ke lokasi.
Untuk berdoa bersama.
Dan tabur bunga, mereka melihat.
Sendiri. Saya pun bertemu.
Kepada seluruh keluarga yang ada di kapal.
Banjarmasin itu untuk memberitahukan.
Mekanisme apa yang sudah.
Dikerjakan di lapangan dan.
Ke depan. Beliau-beliau.
Memahami, apalagi sudah melihat lokasi.
Tersebut begitu banyak kapal-kapal.
Di situ dan penyelam-penyelam.
Semuanya bersatu untuk.
Yang kedua tadi apa?
Punyanya KNKT dan Basarnas.
Jadi bukan tim Basarnas.
Tugasnya mencari itu, tidak.
Kalau kemarin kenapa kita ikut?
Di situ sering saya sampaikan.
Karena kita sudah di situ. Kapal.
Sudah di situ, sudah dijangkar.
Penyelam ada di situ semua.
Masa nggak kita angkat sekalian?
Jadi polanya seperti itu.
Jadi utama kita adalah mencari korban.
Kalau itu sudah tidak ada lagi.
Ya kita tutup. Tetapi
Untuk CPR, CVR itu.
Kewenangan KNKT dan BPPT.
Mereka sudah memang meminta.
Bantuan tim penyelam, kami dukung itu.
Ada lagi, Pak?
Posko Tanjung Pakis.
Akan tetap dilanjutkan di sana.
Atau di sini saja atau seperti apa, Pak?
Kalau posko di sini tetap.
Yang untuk Basarnas.
Kalau rekan-rekan yang lain kami persilahkan ya.
Tapi juga di Tanjung Pakis.
Tetap di sana ada.
Kantor SAR dari Bandung.
Siapa tahu dalam penyisiran tersebut.
Dalam 3 hari ke depan.
Masih ada korban yang ditemukan.
Oleh nelayan misalkan, sehingga bisa.
Diterima tidak jauh-jauh harus ke sini.
Jadi tetap dibuka.
Posko Tanjung Priok ini dan Tanjung Pakis.
Sekali lagi terakhir.
Kalau tidak ada, saya ucapkan terima kasih.
Kepada rekan-rekan wartawan.
Dan seluruh masyarakat.
Untuk bisa mendoakan.
Kalau memang masih ada korban yang belum ditemukan.
Untuk segera dapat ditemukan.
Oleh tim SAR gabungan ini.
Mudah-mudahan 3 hari ke depan.
Operasi ini dengan semua korban.
Sampai tadi malam sudah 180.
Ini mudah-mudahan nanti ada lagi.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi.
ya demikian tadi
Keterangan pers yang disampaikan oleh
Kepala Basarnas Marskal Madya TNI.
M. Syaugi yang didampingi oleh tim DVI Mabes Polri.
Yang menjelaskan bahwa.
Untuk pencarian korban.
Pesawat Lion Air diperpanjang.
Sampai 3 hari ke depan dengan pola operasi.
Yang masih sama seperti hari-hari sebelumnya.
Karena memang sudah terfokus.
Untuk pencarian korban dan ada pun.
Jumlah kantung jenazah yang sudah
Diterima oleh tim DVI Mabes Polri.
Totalnya sudah mencapai 180.
Kantung jenazah dengan total.
Sampai dengan hari ini ada 44.
Jenazah yang sudah teridentifikasi.
Sementara itu untuk properti.
Barang-barang milik korban.
Jatuhnya pesawat Lion Air.
Saat ini masih di tim DVI Mabes Polri.
Untuk membantu proses identifikasi.
Dan setelah itu akan diserahkan ke penyidik.
Kepolisian, lalu setelah itu akan dikembalikan.
Ke pihak keluarga. Dan total.
Untuk tim dari Basarnas.
Untuk melakukan pencarian perpanjangan.
Sampai 3 hari ke depan ada 200.
Tim Basarnas dengan total ada enam.